Inilah aksi vandalisme yang viral di media sosial beberapa hari belakangan.
Aksi ini dilakukan sekelompok pelajar di tembok underpass Tanah Abang, Jakarta Pusat pada Senin sore.
Video ini viral setelah diunggah di Instagram dan sudah ditonton lebih dari 1 juta kali.
Mendapat laporan ini, Kepolisian Sektor Tanah Abang Jakarta Pusat menangkap 4 pelajar pelaku vandalisme.
Dari enam pelajar yang ada di dalam video.
Dua pelajar lagi dinyatakan tidak melakukan vandalisme, hanya menjadi pembonceng saja.
Keempat pelaku yang masih berstatus pelajar kelas 1 sekolah menengah atas ini mengaku hanya iseng mencoret-coret tembok underpass.
Kejadiannya sore sekitar jam 4, tim kami bekerja pada pukul 3 dini hari, sekitar 10 jam setelah adanya viral ini.
Pelajar itu bukan pelajar SMP.
Tetapi alumni sekolah di sekolah tersebut mereka kumpul kemudian menuliskan haul SMP 72.
Para pelaku masih menjalani proses hukum di Mapolsek Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Rizky Ikhtiar, Yahya, Jakarta.